Bagi Anda, para ibu, berhati-hatilah saat harus meninggalkan bayi sendirian.
Di Depok, Jawa Barat, sepasang suami istri kehilangan bayi yang baru berumur 25 hari di rumahnya sendiri.
Bayi diduga diculik oleh orang tidak dikenal saat ditinggal pergi kedua orang tuanya.
Marlina, ibu tiga anak ini terus menangis saat tim Srikandi Polresta Depok, Jawa Barat.
Mendatangi rumahnya di Kampung Cikupa, Sukmajaya.
Ia meratapi bayi laki-lakinya yang baru berusia 3 minggu hilang.
Kejadian yang berlangsung pada Jumat pagi ini berawal saat Marlina pergi membeli sayur. Gelapin, Neng.
Ia meninggalkan rumah tanpa mengunci pintu, sementara tiga anaknya yang balita masih tertidur.
Namun, saat pulang, ia terkejut melihat salah satu anaknya tidak lagi berada di rumah.
Pas mau ke warung sayur, ditutup pintu.
Emang nggak dikunci.
Jam berapa? Jam 7 kurangan deh, masih agak gelap dikit kan.
Tadi belum nongol. Terus?
Ya udah aku tinggal buru-buru.
Ada kakaknya di sini tidur.
Ayahnya nggak ada.
Air nggak ada.
Mengetahui adanya laporan dari masyarakat, tim Srikandi Polresta Depok langsung mendatangi tempat kejadian perkara.
Sementara lagi penyelidikan karena ini juga situasinya menurut lembaga sepi.
Saat ibu keluar dari rumah.
Memang keadaan sepi.
Kejadian ini harus menjadi pelajaran bagi kita semua untuk tidak lengah meninggalkan anak dan rumah tanpa pengamanan yang memadai.
Fahmi Febrian, Depok.